Warga dan pengguna setia moda transportasi publik memperingati Hari Operasi Mass Rapid Transit Jakarta atau MRT Jakarta di Taman Literasi Christina Martha Tiahahu, Blok M, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Jumat sore.
Sejak beroperasi dan diresmikan tahun 2019 lalu, pengguna MRT Jakarta rata-rata mencapai 92.000 hingga 100.000 per hari.
Mengusung tema Tagar Pasti Bisa, MRT Jakarta memperingati hari operasi yang diperingati pada tanggal 24 Maret setiap tahun.
Acara yang digelar selama 3 hari di Taman Literasi Christina Martha Tiahahu, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan ini akan berlangsung hingga hari Minggu mendatang.
Acara ini merupakan bentuk syukur dari MRT Jakarta yang telah melayani masyarakat pengguna moda transportasi publik.
Hingga Maret 2021.
Pengguna MRT mencapai 92.000 hingga 100.000 per hari.
Menurut Direktur Utama MRT Jakarta Tuhihat, jumlah penumpang MRT terus mengalami peningkatan setiap hari dan sempat mencapai lebih dari 100 ribu orang per hari pada awal resmi beroperasi.
Namun setahun diresmikan, operasional MRT jatuh ke titik terendah kalau COVID-19 melanda.
Kebijakan pembatasan mobilitas, yakni PSBB dan PPKM, membuat jumlah penumpang MRT turun drastis. Baru menjelang semester kedua tahun 2022 berangsur-angsur penumpang mulai meningkat dan pada akhir tahun 2022 bahkan ada satu hari.
Penumpang kita rata-rata per hari mencapai 92.000 penumpang.
Nah, hari ini kita rayakan atau kita peringati setiap tahun sebagai hari operasi MRT Jakarta.
Dan kita mengusung tema kita pada tahun ini adalah pasti bisa.
Selama 3 hari, 24, 25, dan 26, apakah itu konser musik,
Bazar, Instamit, kemudian mendongeng, dan acara-acara lainnya yang akan kita gelar sampai dengan hari Minggu nanti.
Mohon dukungan untuk warga Jakarta dan sekitarnya. MRT akan selalu hadir untuk Anda semua dan pasti bisa.
Selamat berhari operasi MRT Jakarta yang keempat tahun 2023.
MRT sudah 4 tahun beroperasi sejak diresmikan oleh Presiden Joko Widodo tahun 2009.
Di peringatan tahun keempat Hari MRT Jakarta, tema Pasti Bisa sebagai wujud nyata membangun budaya transportasi publik di Jakarta.
Badru Zamal, Jakarta.